Seorang bocah kelas 6 sekolah dasar bernama Farel Prayoga.
Sukses menggoyang istana hingga membuat sejumlah petinggi negara berjoget.
Sosoknya pun ramai diperbincangkan dan menarik perhatian banyak masyarakat Indonesia.
Namun jauh sebelum viral dan terkenal, bocah kelahiran 8 Agustus 2010 ini.
Sempat menjadi pengamen atau musisi jalanan bersama sang ayah.
Joko Suyoto, ayah dari Farel, mulai melihat bakat menyanyi sang anak.
Saat Farel duduk di bangku kelas 1 SD.
Joko kemudian memberanikan diri mendaftarkan anaknya mengikuti les vokal.
Di salah satu pencipta lagu ternama di Banyuwangi, Wanada School.
Namun karena himpitan ekonomi, Joko kerap mengajak Farel untuk mengamen.
Dari pasar ke pasar saat sedang tidak bersekolah.
Kalau anaknya sendiri diajak ngamen gimana?
Justru malah lebih semangat dia daripada saya. Dia kan anak memang apa?
Ah, seperti itulah jiwa-jiwa seni.
Pokoknya pinginnya dia itu ya kayak gini deh, kayak seperti yang diinginkan dia itu.
Semangat kalau ya gitu tuh, nggak pernah ada rasa malas, nggak ada.
Apa untuk ngasah mentalnya juga, Pak?
Yang pertama seperti itu.

mereka bisa menggoda
mereka bisa menggoda
mereka bisa menggoda
mereka bisa menggoda
Mampu.
mereka bisa menggoda
Lewat kemampuan bernyanyi, pengalaman berlatih vokal dan tampil di depan publik.
Farel kemudian diajak untuk manggung dan tampil di laman YouTube milik Wanada pada tahun 2021.
Sosoknya semakin dikenal publik hingga datang undangan untuk bernyanyi di Istana Merdeka.
Dalam rangka Hari Kemerdekaan 17 Agustus 2022.
Saat Farel menyanyikan lagu Ojo Dibandingke di hadapan presiden dan pejabat negara.
Kedua orang tua Farel mengaku bangga.
Meski begitu, undangan yang mendadak membuat orang tua tidak memiliki persiapan khusus.
Bahkan baju yang dikenakan Farel saat bernyanyi di istana.
Merupakan seragam yang biasa digunakan di sekolah saat hari Rabu dan Kamis.
Tidak hanya orang tua, teman-teman Farel di sekolah juga mengaku bangga.
Melihat siswa SDN 2 Kepundungan Srono ini tampil di istana.
Di mata teman sebangkunya, Farel dikenal sebagai anak yang suka.
Menyanyi di kelas saat waktu istirahat.
Kelas, Mas. Baik, pintar, cerdas.
Kesukaannya apa, Mas?
Pernah diajari nyanyi, Mas? Mboten. Enggak.
Nyanyi sama dia?
Kalau di luar kelas apa, Mas?
Aktif senengannya.
oh suka makan
Setelah sukses menggoyang istana pada momen 17 Agustus kemarin,
Kini Farel sibuk memenuhi berbagai undangan.
Salah satunya tampil di hari peringatan ulang tahun ke-73.
Kementerian Hukum dan HAM pada Kamis malam.
Pada kesempatan ini Farel juga mendapat penghargaan.
Ia resmi dinobatkan sebagai Duta Kekayaan Intelektual.
Bidang seni dan budaya kategori pelajar.
Oleh Menkumham Yasona Lauli.
Farel Prayoga merupakan sosok yang inspiratif di kalangan sebayanya.
Tidak hanya itu, Menkumham Yasonna Laoly.
Turut memberikan penghargaan kepada sang pencipta lagu.
Yakni Agus Purwanto yang akrab disapa Abah Lala.
Tim Liputan CNN Indonesia.